Kamu pasti bisa menghadapi ini.
Kamu harus semangat ya.
Ma, bangun dong, Ma.
Mama udah sadar.
Elsa dibawa ke rumah sakit.
Maaf, ada yang lihat Elsa waktu di dalam?
Elsa udah mati.
Aku dengar tentang kondisi Elsa.
Dari salah satu tahanan tadi.
Aku harus cari tahu kebenarannya.
Kita berangkat sekarang yuk.
iya pak kita ke rumah sakit
Aku cuma kecapean.
Istirahat di mobil ya.
Perjalanan kan lumayan.
Sama kayak Rena.
Tuh mukanya gitu.
Aku kabarin Mas Al dulu deh.
Ngasih tahu ke kamu kalau Jesse itu udah.
Kasian juga Jessy ya.
Minta tolong sama Randy untuk temenin Jessy ya.
Oh gitu, ya udah, makasih ya, Mas, ya.
Ini aku sama Rena udah jalan pulang ya.
Oh iya, ya udah hati-hati di jalan ya.
Mas, kamu udah dapat kabar soal Elsa belum?
Atau enggak nanti aku boleh ke sana nggak sih, Mas?
Kan sudah bilang.
Kalau mau ke sana nanti sama saya bareng bareng ya.
Oke mas, oke. Ya udah kalau gitu.
Dede Askara pasti nangis.
Karena aku gangguin.
Udah kamu tenang aja ya, kita doakan Elsa baik baik aja.
Ya Allah, lindungi Elsa.
Tolong berikanlah kesempatan untuk Elsa merasakan kebahagiaan dengan Keisha.
Semoga perkataan Nabi tadi tidak menjadi kenyataan.
Ya Allah, hamba mohon selamatkan Elsa ya Allah.
Permisi, Pak.
Ada apa ya, Pak?
Saya minta tolong sama kamu ya, Ren ya.
Besok itu kan sidang putusan Iqbal.
Saya minta tolong kamu temenin Jessica ke sana ya.
Saya dan Andin tuh khawatir kalau tiba-tiba nanti depresinya Jessica bisa kambuh.
Besok saya akan jemput dan antar Bella.
saya akan nyebut dan antar bella
makasih banyak ya
Udah.

Perasaan aku masih gak enak.
Aku kepikiran Elsa terus.
Askara juga dari tadi nangis mulu.
Gak tahu deh.
Ini dari tadi dia nangis terus kan.
Oh, kayaknya harus ganti popok deh.
Aku ke kamar dulu ya.
Penuh ya.
Benar, gak kenapa-napa.
Pasti dia lagi merasa sedih.
Yuk, kita masuk yuk.
Yuk, let's go.
Bukan.
Duluan, duluan, Ncus mau ambil tasnya.
Mas Al. Kalau dibolehin.

Gak mungkin aku tinggal.
Gimana keadaan dia ya?
Dia baik-baik aja gak ya?
Aku telepon mama deh.
Aduh, gak diangkat lagi.
Coba aku telepon papa kali ya.
Nggak diangkat juga.
Duh, gimana ini?
Eh, kenapa sayang?
Kok dari tadi pulang sekolah Tante Jess lihat Reina mukanya gini, sayang?
Rena kalau mau cerita, Rena bisa cerita sama Tante Jess.
Aku sedih, Tante Jess.
Mana tadi aku pegang pipinya Ade.
Terus Dede Askara nangis.
Bukan karena gemoy.
Dede Askaranya nangis karena aus.
Atau juga mungkin benar kata mama.
Mungkin diapersnya Dede full.
Penuh sama pipi.
Jadinya Adi gak nyaman terus nangis deh.
Jadi bukan karena aku.
Kakak baik kok.
Pasti Tante Jess sama Ancus cuma mau.
Ngibur aku.
Eh, tuh lihat tuh.
Tadi Miss Kiki udah potong-potongin buah.
Boleh nggak aku disuapin mama?
Kayak Dede Askara.
Nah, gini deh.
Kakak yang baik.
Tante Jessie aja yang suapin Reina.
Atau sama Uncus juga mau kok suapin Rena.
Mama, soalnya masih harus Dede Askara.
Soalnya Askara tuh masih baby banget.
Masih kecil banget.
Masih butuh banget mama.
Jadi kakak yang pengertian, sabar ya.
kita susahkan dulu ya
Pilih sama Uncus deh.
Coba senyum dikit dong.
Senyum dikit dong.
Kok bengong gitu? Kenapa?
Aku lagi kepikiran Elsa.
Soalnya lapasnya Elsa kebakaran.
Astagfirullahaladzim, Mbak Mirna.
Ya makanya itu yang buat aku kepikiran.
Aku juga belum tahu kabarnya.
Kayak apa kan. Makanya aku lagi nunggu Mas Al.
Datang ke sana bareng.
Terus yang terakhir kali Mbak tahu tentang Elsa gimana, Mbak?
Kenapa dia? Dia gimana?
Aku gak tahu apa-apa.
Saya pulangnya telat ya.
Kerjaan kantor banyak soalnya.
Kita jadi jalan.
Mas sekarang kan butuh kamu, gak bisa ditinggal.
Saya tanya keadaan Elsa gimana.
Tadi aku udah sempet hubungin Mas.
tapi gak diangkat
Gak diangkat kan?
Lagi sibuk mungkin.
Udah, kamu tenang ya.
Mau nanya apa ada pasien.
Bernama Elsa Andita Prasetya di UGD sini?
Masih belum sadarkan diri.
Dan masih ditangani oleh dokter.
Yang kuat, sayang.
jangan mikir macem macem
Hei, jangan pikir macam-macam.
Tolong selamatkan ayah.
Hamba ingin memperbaiki semuanya dari awal.
Ya Allah.
Sus, saya mau cek lukanya dulu ya.
Sus, tolong siapin kain kasa dan antiseptik ya.
Karena darahnya harus segera dihentikan.
Ini aja, Pak.
Keadaan Elsa.
Gak diangkat, Ma.
Pasti terjadi sesuatu sama Elsa, Pa.
Ma, mama tuh jangan berpikiran buruk dulu ya.
Belum tentu hal itu terjadi yang buruk itu.
Iya, sekarang mama tenang dulu ya.
Tenangin diri dulu ya, Ma.
Pak, gimana mau tenang sih, Pak?
Dan sampai sekarang kita nggak tahu sama sekali keadaan di sana.
Gimana Elsa, dia selamat atau enggak?
Ya udah, Papa telepon Nino lagi ya.
Masih belum diangkat, Ma.
Ya Allah, tolong selamatkan Elsa.
Terus gimana sekarang kita, Pak?
Ya udah gini aja, mah.
Kita doa semoga Elsa selamat dari kebakaran itu.
Ya Allah.

Pasien saat ini dalam keadaan tidak sadar, Pak.
Dan akan dibawa ke ruang rawat karena UGD penuh oleh korban kebakaran yang lainnya.
Untuk info selengkapnya bisa tanyakan kepada dokter.
Pasien tadi istri saya, Elsa Anindita, kondisinya gimana sekarang?
Bapak dan Ibu yang tenang ya.
Kondisi pasien tersebut alhamdulillah baik-baik saja.
Luka tusuk di bagian paha yang dialaminya pun sudah kami tangani.
Bentar, dok, luka tusuk di paha.
Ya, namun kami belum bisa memastikan penyebabnya apa.
Yang pasti, luka tusuk tersebut didapatkan karena insiden kebakaran.
Karena lukanya masih baru.
Saat ini kondisi pasien tersebut masih belum sadarkan diri.
Kemungkinan karena terlalu banyak menghirup asap.
Kami akan berbuat semaksimal mungkin.
Semoga kondisi pasien segera sadar dan pulih.
Tolong dibantu doa ya.
Terima kasih, Dok.
Pak, aku kabarin orang tua aku dulu ya.
Iya, mau balik badan gitu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, gimana keadaan Papa di sana?
Papa mama baik baik aja.
Cuman Elsa masih di rumah sakit.
Papa baru bisa sekarang telepon kamu sama Andin.
Cuman dari tadi ini Andin agak panik, Pak.
Nanyain papa mama keadaan di sana sama Elsa.
Andin di situ nggak? Ada deket kamu nggak, Al?
Adik kamu, sayang.
Halo Ma, gimana keadaan Elsa? Elsa baik-baik aja kan?
Alhamdulillah Elsa baik.
Cuma sampai sekarang dia belum sadar.
Dan sekarang Elsa baru mau dipindahin ke ruang perawatan setelah dari UGD.
Udah mama tenang ya.
Tapi tadi dokter bilang katanya.
Elsa itu kena luka tusuk di pahanya, sayang.
Kamu sama Al fokus ngurusin Askara aja dulu ya.
Ya pokoknya nanti secepatnya aku akan datang ke sana kok untuk jengukin mama, papa sama Elsa.
Ya, mama jaga kesehatannya, mama baik-baik di sana ya.
Kabarin aku terus ya, Ma, ya, kalau ada apa-apa ya.
Dan semoga Elsa bisa cepat pulih ya, Ma.
Mama minta tolong kamu bantu doa ya, Nak.
Tolong doain selalu adik kamu.
Supaya dia cepat sadar dan cepat sembuh.
Ya udah kalau gitu ya, Andin.
Iya, Ma. Assalamualaikum.
Tapi sekarang lagi diperiksa sama dokter.
kita dengerin aja ya semoga elsa bisa cepet sembuh
Gimana, Ma? Keisha, udah tidur?
Udah bobo tadi, minum susunya udah banyak.
Halo No, kamu di mana, No?
Pak, ini lagi di rumah sakit Polri. Elsa dibawa sini untuk dirawat, Pak.
Dia selamat kan? Dia baik-baik aja kan?
Alhamdulillah, Pak, kondisi Elsa nggak kenapa-napa.
Cuman kata dokter Elsa terlalu banyak menghirup.
Asap dari kebakaran, makanya sampai sekarang masih belum sadarkan diri.
Ya kita doain aja mudah-mudahan cepat sadar, Pak.
Alhamdulillah kalau begitu.
Oh ya Pak, Keisha gimana, Pak?
Keisha baru aja tidur dia.
Tadi sempat rewel sih, tapi sekarang untung udah tenang.
Ya udah, Pak, aku tunggu di sini, nanti aku kabarin lagi ya.
Gimana, Pak? Elsa udah dirawat?
Elsa tinggal tunggu sadarnya aja.
Alhamdulillah ya Allah.
Mudah-mudahan aja dia cepet.
Mudah-mudahan ya, Ma.
Alhamdulillah ya Allah, ketakutan aku tidak terjadi.
Semoga kamu cepat pulih, Elsa.
Biar nanti aku tungguin Elsa.
Mama gak akan pulang, Mama mau nunggu di sini aja.
Ini saya buatin susu coklat ya.
Buat kamu.
Masih dengan.
Ku yang dahulu.
Mama minum cucu dulu ya.
Adek Askara sama papa dulu.
Masih dengan.
Suka banget bikinin susu coklat.
Sama Elsa suka rebutan. Ya, berantem udah jadi.
Tanpa kata cinta.
Ya udah sekarang istirahat.
Besok kalau memang ada waktunya.
Mau ke sana jengukin Elsa, kita jengukin.
Udah deh secepatnya ke sana ya.
Gantian.
Aku masih di dunia.
Terima kasih ya, Mas.
Kamu selalu menjadi tempat bersandar aku selain Allah.
Jauh bersama dia.
Mbak Jessica pokoknya harus semangat.
Apalagi kan Mbak Jessica temenin sama Mas Randy Kiki.
Iya Ki, terima kasih banyak ya.
Tapi bukan karena ditemenin Adi loh.
Karena ini merupakan persidangan terakhir saya.
Dan itu artinya.
Saya nggak perlu lihat wajah orang itu lagi.
Akhirnya Mbak Jess.
Kiki seneng dengernya.
Semangat ya, Mbak Jess.
Sama-sama, Mbak Jess.
Nah, ini Mas Randy-nya udah datang, Mbak Jess.
Selamat pagi, Mas Randy.
Pagi, Ki. Pagi, Bel.
selamat pagi mas rendy
Gimana?
Kiki mau siap.
mau di tiap mas
Mau tahu.
Mau di gedung.
Kiki mah terserah Mas yang penting.
Daripada godain di sana tuh.
Bersihin meja makan.
Iya kok, ini barusan Kiki juga mau masuk ke dalam rumah kok.
Mas mau nyapa dulu Mas Randy.
Yaudah kalau gitu Mas Randy.
Nanti di jalannya tadi ya, Mas Randy ya.
Kiki masuk dulu ya, Mas, ya.
Semoga semuanya berjalan dengan lancar.
Aku doain yang terbaik buat kamu.
Amin. Makasih banyak, Mbak.
Kalau gitu kita jalan dulu ya.
Mama ngajarin aku.
Mama harus jagain dede Askara.
Berangkatnya sama papa ya, sini ya.
Eh, terus nanti kita jadi ke tempatnya Elsa nggak?
Wah, itu dia nih.
Maaf ya, kemarin saya janjian kamu hari ini ya.
Hari ini kan Randy tuh temenin si Jessica.
Saya lupa kalau Randy itu nganterin Jessica sekarang.
Jadi kerjaan kantor pasti numpuk.
Gak apa-apa ya, lain waktu ya.
Aku juga ngerti kan kamu juga ada kerjaan.
Udah kita berangkat ya.
Sama papa sekolahnya ya.
Dadah Kakak Rena, dadah.
salam dulu mama
Ya, masuk dulu ya, Mas. Hati-hati.
Semoga teman-teman yang lain.
Ya Allah, Keisha.
Semoga mama secepatnya bisa bersama kamu, nak.
Kamu tahu bagaimana kondisi Elsa saat ini?
Yang saya dengar, Elsa dipindahkan ke ruang perawatan.
Semoga pagi ini dia pulih.
Ya, syukurlah. Semoga saja kondisi Elsa segera pulih.
Dan saya juga berpikir akan merekomendasikan Elsa untuk mendapatkan remisi bebas.
Karena dia telah menolong banyak orang di sini.
Ya, Pak. Kalau begitu saya permisi ya, Pak.
Alhamdulillah, Ibu Elsa sudah sadar.
Ibu, jika Ibu sudah bisa merespon,
Coba Ibu lihat, jari saya ada berapa?
Baik, Ibu tunggu ya.
Saya akan panggilkan dokter.
Sus, gimana keadaan anak saya, Sus?
Anak Ibu, Elsa, sudah sadar.
Saya akan panggilkan dokter untuk segera mengecek keadaannya.
Kalau gitu kita boleh masuk sekarang kan?
Jangan dulu, Bu, biar dokter periksa dulu.
Nanti dokter yang akan menentukan.
Ma, mama tenang dulu, Ma.
yang terpenting sekarang elsa sudah sadar ya
Mudah mudahan kondisinya baik baik aja.
Iya, sabar dulu ya.
Joanna, peluk mama dulu dong.
Yang semangat ya belajarnya.
Udah sana masuk sekolah yang pintar ya.
Kenapa kok gitu mukanya?
Aku sedih, Pa.
Ada Dede Askara.
Mama gak bisa antarin aku ke sekolah.
Gak bisa nemenin aku main.
Dengerin papa.
Dede Askara itu kan.
Kecil. Baru pulang.
Rumah. Nanti kalau Dede Askara.

Bisa dititipin sama Miss Kiki, dititipin sama.

Bisa main lagi sama Rena.
Tapi kan itu masih lama, Pa. Rena.
Kangennya sekarang diantar mama.
Kayak Juana dan teman-teman aku yang lain.
Sebentar lagi ya. Makanya Rena.
Doain Dede Askara itu cepet sehat. Jadi bisa.
Dititipin. Ya. Ya, gemoy nggak boleh sedih ah, kan mau sekolah. Kan ada Encis. Encis kan selalu ada buat Rena. Biasanya juga ada Tante Jess. Terus nanti kalau Oma udah sembuh, Oma juga kan pasti antar Rena lagi.
Sekarang malah spesial banget.
Gak usah sedih lagi ya.
Sekarang sekolah, belajar yang pintar ya.
Kan udah jadi kakak sekarang.
Mau jadi kakak harus pintar.
Harus bisa jaga adiknya.
Nanti kalau Dede Askara agak lebih besar, nanti Dede Askara yang jaga kakak Rena.
Karena kakak Rena kan perempuan.
Ayo masuk, nanti Miss Erina kalau udah dateng kiranya Renanya telat.
ya saling dulu sama papa
Belajar yang pintar ya.
Jangan sedih lagi.
Reina, kok kamu gak masuk-masuk? Yuk masuk.
Tunggu di sini ya.
Saya langsung berangkat kantor ya.
Kamu pasti bisa menghadapi ini.
Kamu harus semangat ya.
Ini akan jadi yang terakhir kalinya.
Kamu datang ke persidangan.
iya jadi ilang juga is pronoun
Mari silakan.
Kali ini aku sangat berharap kamu dihukum seberat-beratnya.
Kamu kok jauh sama mereka?
Sekarang lebih sering main sama Dede Askara.
Aku janji gak bakal.
Jangan sedih lagi ya.
Ke rumah sakit Polri?
Ya udah mama salam aja ya, Pak.
Kasian kan Keisha gak ada yang jaga. Oh, sayang, oh, sayang, sayang.
Ya nanti kita gantian ya, Ma ya.
Pasti Bu Sarah juga sibuk banget ngurus Elsa.
Papa udah telepon Nino kalau mau ke sana.
Udah tanya ruangan Elsa di mana?
Nanti Papa telepon di jalan.
papa hati hati di jalan ya
Ya udah, Papa jalan, Ma.
Jangan nangis ya.
Semoga mama kamu sehat selalu.
Keisha, mudah-mudahan mama selamat.
cepet sehat ya